Hujan deras dan libur panjang akhir pekan membuat jalanan di Jakarta pada Kamis malam ini terlihat padat.
Kepadatan kendaraan terjadi pada ruas jalan menuju keluar kota Jakarta.
Mengguyur kota Jakarta yang mulai dari jam 5 hingga jam 6 sore tadi membuat di sejumlah jalan kawasan Jakarta mengalami kemacetan yang cukup parah.
Tadi saya juga memantau di daerah Salemba hingga kawasan Cawang mengalami kemacetan yang cukup parah dan memiliki panjang sekitar 10 km.
Di mana laju kendaraan hanya mampu berjalan sebanyak 5 km per jam saja.
Ada pun dua faktor yang diakibatkan. Yang pertama adalah banyaknya titik lampu merah yang membuat antrian kendaraan yang cukup panjang.
Lalu yang faktor kedua adalah hujan yang terjadi bertepatan dengan jam pulang kerja kantor sehingga membuat karyawan.
Yang berada di kawasan perkantoran harus menunda kepulangan mereka hingga hujan reda.
Adapun tadi di beberapa ruas jalan sudah dilihat beberapa petugas kepolisian lalu lintas untuk membantu mengurai dari kemacetan yang ada.
Di belakang saya bisa dilihat untuk di MT Haryono, ini pun juga kondisinya sama seperti yang terjadi di Cawang.
Di mana kemacetan dimulai dari arah Semanggi hingga underpass Cawang.
Dan kemacetan ini membuat laju kendaraan hanya mencapai

Lalu berbicara mengenai persiapan atau bagaimana kondisi lalu lintas menjelang hari libur panjang hari Paskah yang terjadi pada tanggal 30 Maret hingga 1 April nanti.
Untuk kondisi ini biasanya dimanfaatkan oleh warga Jakarta untuk berekreasi keluar kota.
Di mana mereka destinasinya rata-rata seperti berpergian ke Bandung dan Puncak.
Dan mereka memanfaatkan akses tol dalam kota yang sehingga mengantar mereka ke tol Jakarta Cikampek dan tol Jagorawi.
Meski begitu bisa dilihat malam ini untuk arah dari kendaraan Jakarta keluar ke arah Bekasi cukup lancar dengan kecepatan dapat ditempuh sekitar 30 km per jam saja.
Lalu dengan arah sebaliknya dari arah Bekasi ke Semanggi, jalan tolnya cukup lancar, dapat ditempuh sekitar 60 km per jam.